Bukan Mike pelakunya.
Ah, gak mungkin.
Kamu ngapain di sini?
Gue mau tahu hasilnya.
Terhadap mama saya.
Tante Sofia bener-bener keterlaluan, tau gak?
Sih aib sendiri diumbar-umbar depan umum.
Tahu sendiri Tante Sofia orangnya gimana.
Palingan dia mau minta duit dari Mike.
Oh ya sudah, kalau mama kamu sudah meninggal ya mau diapain lagi?
Kamu urus aja pemakamannya ya. Papa lagi sibuk.
Pa, Mama meninggal, Pa.
Ya habis mau gimana lagi, Raja? Kalau udah meninggal ya udah.
Aku udah balas dendam, Ma. Mama sekarang pasti tenang.
Pasti bukan Mike pelakunya. Ah, nggak.
Kamu ngapain di sini?
Sama kayak lo lah.
Gue mau tahu hasilnya.
Pasti benar kan?
Pelakunya adalah Mike, kan?
Bener kan dok ya? Bener kan?
Dari dokter, Tante. Gak perlu.
Gak perlu, udah percaya deh sama tante.
Pasti pelakunya ya si Mike.
Berdasarkan hasil visum dari Putri.
Yang kami cocokkan dengan Mike.
Sama sekali tidak ada kecocokan.
Gak ada kecocokan sama Mike.
Gak mungkin dong.
No!
Bukan saya pelakunya.
Pasti kamu pelakunya.
Sampai nanti sekali kamu pelakunya.
Bukan Mike pelakunya.
Dia akan saya tuntut karena
Jawab ya.
Jawab nih. Jawab yang jujur, siapa yang udah
Putri.
Ibu bilang, jawab! Siapa yang udah nodain kamu, Putri? Jawab gak?
Jawab, jawab. Hah? Mungkin kamu nggak tahu, kamu sengaja nutup-nutupin ya. Kamu sengaja kan? Hah? Kamu bilang sama ibu siapa? Tante, tante, tante, aku mohon sabar, tante, kasihan Putri.
Biarin dia istirahat dulu ya.
Harusnya my putri.
Kenapa orang lain sih, Put?
Kenapa orang lain?
Saya tuh ngelindungin Putri.
Bukan malah mojokin Putri kayak gini.